Tapi kata dokter, dia itu tidak boleh bekerja dulu.
Butuh waktu untuk pemulihan 4.
Beneran lo kan?
Kok lo mukul?
Kok bales sih?
Wulan kepada Bobby.
Bobby kepada Wulan.
Halo, Kijang satu.
Kijang dua mau makan rumput.
Kijang satu mau makan seblak.
Kok lo ada di sini?
Harusnya Bobby dong yang nanya kayak begitu.
Di depan Bobby senyum-senyum manja, penuh cinta, penuh kasih sayang.
Kan Bobby sebagai lelaki rasanya melihat wanita seperti itu ingin menafkahi aja bawaannya.
Alah, Wulan mengalihkan pembicaraan.
Nanyain Roman, pasti karena ngeliat Bobby kan, mirip Roman.
Selain mirip Roman,
Bobby tuh banyak dibilang juga mirip serpihan Vino G. Bastian.
Hahaha.
Suaranya kayak Michael Jackson.
Kembali ke topik ya.
Hidayat main bulu tangkis bukan?
Bukannya dia pulang kampung cuma 3 hari ya?
Harusnya udah pulang kan?
Roman belum di Jakarta, Bang.
Masih di Medan.
Tahu aku sampai kapan ya di Medan, Bang?
Yaudah kalau gitu.
Gue balik ke kelas.
Nggak mampir dulu nih?
Tadi disediain kopi.
Bisa aja, bilang aja demen sama.
Lontong sayur.
Makanlah kau di luar ya.
Yola pun belikan ini jus durian.
Ya udah, aku temenin abang makan di luar ya.
Ibu diminta ke ruangan dokter sekarang.
Enak ini.
Buat Bang Oman.

Yang Yola.
Ikan.
nih jesduran yang yola belikan
yaudah nanti aja
Kondisi bapak kau itu baik-baik saja, Man.
Tapi kata dokter,
Dia itu tidak boleh bekerja dulu.
Butuh waktu untuk pemulihan 4 sampai 6 bulan.
Sabar ya, Mak ya.
Kalau bapak kau tidak bisa bekerja.
Siapa nanti yang urus ladang?
Mama kan harus urus kedai kopi.
Dan adik kau.
Ya Allah, bagaimana ini ya Allah? Satu.
Eko gaya. Ini gue udah gaya.
Eh, ada yang nelfon.
Roman. Udah, angkat, angkat.
Loudspeaker, loudspeaker. Ya, gue loudspeaker bentar.
Eh, Man, lo balik jam berapa?
biar ntar kita jemputnya enak
Iya, ntar kita sediain red carpet khusus buat lo.
Gue bikinin martabak spesial nanti.
Guys, maaf gue nggak jadi pulang hari ini.
Lo apaan sih, Man?
Lo ingat kata-kata gue gak? Kalau lo gak balik.
Masih bulan Maret, Man, bukan April.
Jadi nggak ada April Mop.
Tangan bokap gue tuh patah.
Dia masih belum bisa kerja.
Gue di sini bantu keluarga dulu ke ladang.
Sampai nanti ada yang gantiinnya.
Baru kok sampai kapan?
Sana, Man? Ya, kalau berapa lama?
Kalau keadaan bokap gue gak.
Gue pindah sekolah di sini.
Baru kok sampai kapan?
Sana, Man? Ya, kalau berapa lama?
Kalau keadaan bokap gue gak membaik.
Mungkin.
Gue pindah sekolah di sini.
Ah, lu yang bener.
mungkin gue pindah sekolah di sini
Man.
lo buat sekolah di sini man
Hah? Kau bicara.

dia bercanda ini tuh

Mau dong kita masa ke Medan dulu.
nah sih man
nah sih man
Roman.
Itu selalu kayak gini. Seenaknya sendiri.
Gue di Medan cuma 2 atau 3 hari.

Lan.
Lo kenapa sih?
Dari tadi gue dikacangin.
Awas!
Au! Au!